Yang juga jadi sorotan Partai Demokrasi Indonesia PDI Perjuangan.
Menugaskan Basuki Cahayapurnama untuk membantu calon kepala daerah yang akan maju pilkada.
Ahok pun menyerahkan kepada organisasi soal peluangnya maju Pilgub Sumatera Utara.
Makanya saya bilang, udah ah, saya manggilnya Ahok aja dah. Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok menyebut Megawati memintanya membantu calon kepala daerah.
Dari PDI Perjuangan yang maju di Pilkada.
Mengenai peluangnya maju di Pilgub Sumatera Utara, Ahok menyerahkan kepada organisasi.
Namun saat ini tidak ada penugasan dari DPP untuk Ahok maju di Pilkada 2024. Saya pikir itu sih teman-teman.
Saya justru penugasan saya itu kayaknya nih membantu orang-orang yang mau maju pilkada ini.
Saya masuk ke Komisi 2 ini.
Tapi Pak, kalau ditugaskan apakah akan siap, Pak?
Ya, kita secara organisasi ya pasti disiplin organisasi ya.
Tapi sekali lagi sejauh ini nggak ada penugasan ke sana.
Chico Hakim mengungkapkan, hingga saat ini PDI Perjuangan belum ada kepastian penugasan secara definitif.
2024. Belum ada kepastian dari PDI Perjuangan untuk bukan hanya Pak Ahok.
Tapi juga untuk calon calon kepala daerah yang lain atau bakal calon kepala daerah yang sudah mendaftar.
Kami belum memberikan penugasan yang definitif bagi siapa pun untuk maju di.
Jadi pada prinsipnya kalau kita bicara soal PDI Perjuangan tentunya kita tahu bahwa.
Kader-kader di PDI Perjuangan itu tegak lurus dengan aturan aturan organisasi.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri dalam Rakernas kemarin menyatakan.
Telah memberi tugas kepada Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Namun, Megawati tak menyebut secara detail tugas Ahok ke depan.
Ungkapan Megawati muncul di tengah rumor Ahok akan maju pemilihan gubernur.
Sekarang beliau bersama kita sudah keluar dari pemerintahan, lalu bilang pada saya.
Ibu minta tugas, oke, sudah ada tugasnya.
Diketahui sebelumnya, menantu Jokowi yang juga kader baru Partai Gerindra.
Nasution digadang-gadang akan maju di Pilgub Sumatera Utara. Yang diinfokan ke kami, yang diinformasikan kepada kami.
Menurut Ketua DPD Gerindra Sumatera Utara, di Pilgub 2024 Sumatera Utara,
Bobby Nasution akan menjadi prioritas Gerindra untuk maju di Pilkada 2020.
Kami ada keputusan Rakornas 7 Mei yang lalu, itu memprioritaskan kader internal untuk maju di pemilu kada serentak ini.
Lalu Bobi memang sejak awal ada di radar kami untuk menjadi seorang calon potensial gitu ya.
Dan memang sejak beliau dulu kita usung bersama PDIP dan beberapa partai lain sebetulnya di wali kota.
Medan, komunikasi kita dengan Pak Bobi ini sangat intensif gitu ya.
Dan beliau sangat aktif untuk hadir di setiap acara acara Gerindra.
Nah, minggu lalu beliau kemudian mendaftar lebih awal dulu sebagai kader.
Lalu kemudian lanjut mendaftar sebagai bakal calon gubernur Sumatera Utara melalui Gerindra.
Sehingga sebetulnya itu sudah sebuah kendala.
Sebagai kader itu sudah terjawab dan beliau menjadi salah satu calon potensial untuk kami usung nanti di Pilgubsu.
Tentu nanti keputusan final adalah ada berada di ketua umum.
Menurut pengamat politik Universitas Sumatera Utara, Warjio,
Pilihan Gerindra memilih Bobby untuk maju di Pilgub 2024 Sumatera Utara merupakan pilihan rasional karena dapat meraup pemilih pemula.
Kalau kita lihat misalnya beberapa pilkada pilkada sebelumnya.
Demikian juga dengan tren suara di pemilu legislatif kemarin.
Dan kemudian juga rekam jejak ya.
Kepala daerah yang ada di Sumatera Utara, maksud saya itu apakah kemudian nanti Bobi.
Atau kemudian misalnya gubernur yang lama, Pak Edi Rahmayadi misalnya.
Atau bahkan wakilnya Musara Jeksa.
Saya kira yang paling berpeluang kalau melihat kondisi seperti ini.
Maka pilihan politik Gerindra dan barangkali nanti plus juga Golkar.
Itu kepada Bobi menurut saya itu pilihan yang sangat rasional.
Pertama, Bobi memang punya rekam jejak untuk konteks pembangunan di Kota Medan yang sekarang ini sedang dipromosikan.
Jejak jejak pemilu legislatif yang lalu di dalam 2024 yang lalu ini kan.
Ini kita bisa melihat bahwa elit elit Jakarta.
Baik ketua umum partai partai pendukung pemerintahan sekarang itu kan.
Dalam setiap kampanye selalu mengkampanyekan bahwa Bobi lah calon yang punya potensi untuk dipilih.
Dan perkiraan kita tepat ya, karena memang itu pilihan rasional menurut saya gitu.
Saya kira beberapa pertimbangan penting yang harus diperhatikan bahwa.
Sekarang ini di Sumatera Utara itu lebih daripada 50% gitu ya.
Pemilihnya bersumber daripada pemilih pemula gitu, generasi muda.
Nah, kalau kita bandingkan siapa kira-kira calon yang representasinya untuk pemilih pemula?
Tentu bisa dijawab dengan tegas itu adalah Bobi.
Sementara Pak Edi Rahmayadi bahkan.
Dan bagi anak muda itu kan terkesan old gitu ya.
Tidak dianggap belum bisa mengikuti perkembangan mereka.
Saya kira ini kondisi penting dan itu sudah dibuktikan dengan dukungan di dalam pemilu legislatif.
Dengan majunya Bobby, maka secara langsung akan berhadapan dengan Gubernur petahana Edy Rahmayadi.
Akankah Ahok juga diterjunkan di Sumatera Utara untuk melawan Bobby Nasution?